Sekarang kita ke Surabaya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Selamat sore Eka, seperti apa informasi terbaru terkait pantauan hilal 1 Syawal 1444 Hijriah di sana?
Ya, Rifana, untuk di Bukit Condrotipo di Kabupaten Gresik, pantauan hilal sudah dilakukan sejak pukul 3 sore hari tadi.
Sementara pada pukul 3 sore hari tadi derajat hilal masih berada di angka 0 sampai 1 derajat.
Sementara untuk bisa menentukan bulan baru harus berada di angka 3 derajat.
Dan saat ini kondisinya masih baru saja dimulai proses prosesi resmi utama untuk melakukan rukyatul hilal.
Di sini masih ada beberapa pihak yang sudah hadir di sini.
Seluruhnya di sini yang hadir adalah ahli hisab atau ahli ru'yatul hilal.
Ada sekitar 45 dari beberapa kabupaten kota, tidak hanya dari Gresik saja.
Dari beberapa daerah yang juga hadir di sini untuk melakukan rukyat atau untuk melakukan hisab terhadap bulan baru.
yang akan datang
Diperkirakan nanti akan terlihat pada pukul 6 sore hari nanti.
Sementara saat ini beberapa alat juga sudah disiapkan di sini untuk melakukan pemantauan.
Jika kita lihat memang jumlah peralatan yang digunakan tidak sama seperti pada awal bulan Ramadan.
Yang lalu hanya ada sekitar 4 teropong yang digunakan di sini secara resmi.
Karena tiga teropong lainnya yang biasanya digunakan untuk melakukan pemantauan di sini juga digunakan untuk melakukan proses pemantauan.
Gerhana matahari hibrida pada pagi hari tadi di Biak.
Sehingga ada dua tim yang dikirim ke sana untuk juga melakukan pemantauan gerhana matahari pada pagi hari tadi.
Jika berdasarkan keterangan dari Ketua Panitia Pelaksana Rukyatul Hilal pada Bukit Condrodipo ini,
Diketahui bahwa dari pukul 10 pagi hari tadi pada saat gerhana matahari diketahui di mana konjungsi antara matahari, bumi dan juga bulan.
maka jika diberikan pelaksanaan berikutnya itu juga bisa diperlukan

Hari ini masih berada di angka sekitar.
5 sampai 6 jam.

Dari konjungsi menuju ke arah derajat penentuan hilal.
Jika masih kurang dari 9 jam, maka masih belum bisa dibaca secara keseluruhan proses ru'yatul hilalnya.
Karena memang setidaknya membutuhkan waktu sekitar 9 jam untuk bisa mengetahui derajat dari hilal tersebut.
Sementara saat ini memang sudah dilihat sebelumnya proses derajat tersebut masih berada di angka 1.
Ini masih jauh dari derajat hilal yang seharusnya di angka 3 derajat.
Untuk di Provinsi Jawa Timur sendiri untuk pemantauan hilal sebenarnya tidak hanya berada di Bukit Condrodipo ini saja.
Namun di seluruh Jawa Timur ada sekitar 29 titik, salah satunya ada di Kabupaten Banyuwangi.
Kemudian di Lamongan, di Tuban, di Jombang, di Sumenep, di Sampang, dan juga di Pamekasan.
Ini juga dilakukan pemantauan hilal.
Namun yang menjadi ujung tombak penentuan dari ditentukannya terlihatnya bulan baru atau tidak adalah di Bukit Condrodipo.
Dan bahkan Butuh Condro Dipo ini menjadi salah satu rujukan untuk hasil proses Rukyatul Hilal secara nasional.
Namun itu masih belum bisa menjadi ukuran meskipun masih terlihat sekitar 1 derajat saja.
Di sini sudah dilakukan pencatatan-pencatatan juga terkait proses mulai dari pukul 3 sore hari tadi.
Kemudian dihitung sampai saat ini juga masih dilakukan prosesnya untuk menganalisis.
Seperti apa derajat yang sudah dilihat dari pukul 3 sore hari tadi sampai sekitar pukul 4.30.
Nanti baru akan dilihat apakah bulan baru ini masih bisa bertambah derajatnya.
Dari 1 derajat kurang tersebut mereka akan bisa terlihat pada derajat 3 nanti.
Ketika itu memang sudah dilihat, maka penentuan bulan baru tersebut nanti hasilnya akan dikirimkan kepada Kementerian Agama Pusat.
Untuk bisa dilakukan proses sidang isbat dan penentuan.
Apakah bulan baru untuk 1 Syawal bisa ditentukan pada besok.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Eka Rima atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.